Dapat pahala. Aduh, makasih banyak ya sayang. Pokoknya sekarang Rena telepon Om Baik. Terus.
Hibur Om Baik ya, biar Om Baik gembira, biar seneng, biar ketawa ya. Oke, Macan. Enggak.
Om Baik udah gak sedih kok. Ini karena Rena udah nelfon Om Baik.
Om Baik, Rena punya puisi dong. Om Baik.

Dia tahu dulu kamu pernah dipenjara 4 tahun.
Sementara papa nggak bisa melakukan apa-apa. Sedangkan mama kemarin bisa naik banding.
Makanya Irfan punya pikiran kalau papa itu nggak adil. Dan sekarang mama mau minta tolong.
Sama kamu, Din. Mama mohon kamu bisa bicara baik-baik sama Irfan soal ini. Dan Mama berharap.
Irfan bisa dengerin omongan kamu dan dia cukup ngerti. Mama gak tega ngeliat papa terus-terusan.
Ngelamun kayak begini.
Tadi mama bilang kalau Om Irfan itu ketemu sama papa dan dia marah-marah. Dia ngerasa nggak adil aja.
Soalnya mama kemarin pas sidang kan naik banding, kok aku enggak.
Dan aku tetap di penjara selama 4 tahun.
Pa, ini aku bawain lagi minuman.
Kamu masih mikirin omongannya Irfan ya?
Udah dong.
Ya. Jangan dipikirin lagi apa yang tadi kamu omongin sama Irfan.
Dia nggak punya hak apa-apa.
Dia itu baru muncul, Pa.
Masa dia langsung ngejudge kayak gitu?
Aku cuma nggak mau aja.
Irfan nanti mempengaruhi Andin.
Mempengaruhi pikirannya Andin.
Aku gak mau Andin punya pikiran yang aneh-aneh sama aku.
Andin kenal bener siapa papahnya.
Dia tahu kamu seperti apa.
Jadi gak mungkin Andin punya pikiran yang gak baik tentang kamu.
Jangan dipikirin ya.
Donor kornea mata. Aku sama.
Mau saya belikan?
Gak usah, Kat.
Saya butuh waktu untuk sendiri sekarang.
Baik kalau kayak gitu.
Saya permisi, Pak.
Baik katanya lagi sedih ya?
Jangan sedih ya, Om.
Rena tahu dari siapa Om Baik lagi sedih?
Tolongin gimana, Om Macan?
Om Baik kan lagi sedih.
Mau nggak kalau Rena telepon?
Terus hibur Om Baik.
Biar Om Baik gak sedih.
Biar om baik gembira lagi.
Kalau kita menghibur.
Aduh, makasih banyak ya, sayang.
Pokoknya sekarang Rena telepon Om Baik.
Terus hibur Om Baik ya.
Biar om baik gembira.
Om Baik udah gak sedih kok.
Rena udah nelfon om baik.
Rena punya puisi.
Dong. Om Baik mau denger gak?
Om baik mau denger.
Puisi untuk Om Baik.
Aku bermain sepeda.
Sama Om Baik.
Om Baik tertawa.
Kita.
Lagi ya?
Isinya.
Bagus.
Banget Rena.
Bagus banget puisinya.
Om baik sekarang.
Dadah, Om Baik.
Om Baik jangan sedih lagi ya, Om.
Om baik gak sedih.
Om baik.
Ada yang bisa saya bantu?
Saya mau ketemu sama Elsa, Sus.
Saya panggilkan dulu ya.
Kalau saya mau bikin.
Pemotretan untuk Elsa.
Hai. Kita jadi pemotretan kan hari ini?
Jadi, Sa, nih, gue udah bawa kostum sama fotografernya.
Sus, saya boleh pemotretan kan hari ini?
Saya kan model, ini pekerjaan saya.
Pemotretan bisa dilakukan asal seizin Dokter Lisa.
Jadi Mbak Elsa harus ketemu dokter Lisa dulu ya.
Mas. Kamu juga harus jaga kesehatan kamu.
Kamu jangan capek capek terus.
Kan ada kamu yang selalu ingetin saya.
Kalau saya sakit ada kamu yang obat.